Tangan kamu teh kotor.
Kalau nggak boleh dipegang.
Gimana cara bukanya, Bi?
Jawab aja kalau dikasih tahu.
Kalau mau pegang-pegang, cuci tangan dulu sana.
Masuk atuh.
Wate cuma mau nanya.
Kita teh masih jualan apa enggak?
Saya lupa ngasih tahu, Wak.
Mulai hari ini kita teh gak jualan.
Sampai 7 hari setelah Lebaran.
Kalau gitu Wak pamit.
Ya udah, Sabrina cobain baju ini di kamar ya.
Bisa kan pakai baju sendiri?
Kalau uang ini habis, kita bagaimana?
Kalau saya nyari kerja ke Jakarta, Sabrina sama siapa?
Sebentar ya, Pak. Kum.
Saya pulang dulu ya.
Tunggu dulu, Kang Idoi, kan masih ada belanjaannya Jennifer.
Masuk dulu atuh.
Gak usah, Doi.
Bajunya Jennifer di mana ya, Neng?
Tadi ada di sini juga, Bu.
Udah bilang terima kasih belum sama Tante Esi?
Makasih ya Tante Esi.
Makasih ya, Kak Febri.
Sama-sama, Jeniper.
Itu sama Om Akum sekalian.
Sama-sama, Jen.
Saya pamit dulu ya, Kum.
Buru-buru amat, Doi.
Kamu pulangnya buru-buru sekali.
Ketupatnya belum jadi.
Gak usah bikin, Kang Idoi.
Nanti dikirimin dari sini.
Dari rumah saya ke rumah kamu.
Jelas sih, saya jadi bingung, jadi pusing.
Saya pamit dulu ya.
Salim dulu sama om Akum.
Pulang dulu ya, Om.
Pulang dulu ya, Kak Febri.
Tante.
jatuh jiniper ya kak
Aku yang lebih kangen.
Padahal baru minggu kemarin kita ketemu ya.
Lama amat jalan-jalannya.
Tadi tuh sekalian lihat-lihat.
Tapi gak ada yang cocok.
Ini si Aceh.
Masih suka godain perempuan.
Oleh-oleh buat aku mana?
Ih, kebalik atuh.
Harusnya kan saya yang dibeliin oleh-oleh.
Ya udah tuh ya.
Mau pulang dulu, mau rapi-rapi.
Aduh, rumah teh udah besar, bagus.
Apalagi yang mau dirapihin?
Ya juga sih.
Ah, tapi mau pulang ah, ya.
Ke dalam dulu ya, Mak ya.
Foto Popon masih disimpan tidak?
Ya ampun, Mi.
Dadang Pedut didengerin.
Dia mah tukang manas-manasin aja, Mam.
Mami mau lihat.
Gak ada apa-apa, Mi.
Awas kalau sampai ada ya.
Salam Mang Api.
Bukannya senang si bayi diambil.